Tips aman beribadah di Masjidil Haram.
Wajib memakai kalung atau gelang identitas jamaah.
Kenali petugas haji Indonesia.
Tidak membawa banyak barang dan kamera berukuran besar.
Bila kehilangan barang, segera lapor petugas.
Jangan mengambil barang yang tidak dikenal.
Bawa uang secukupnya dan botol untuk air Zam-Zam.
Serta ingatlah arah pintu masuk Masjidil Haram.
Jangan lewatkan Kilas Haji setiap hari di CNN Indonesia.